Jenazah Hadi, korban kebakaran depo Pertamina Plumpang, Jakarta Utara, akhirnya dibawa pihak
Keluarga ke tempat peristirahatan terakhir usai dilakukan serangkaian otopsi di Rumah Sakit.
Polri Kramat Jati, Jakarta Timur pada Selasa malam. Jenazah dimakamkan di tempat pemakaman.
Umum Budi Dharma Semper Cilincing. Sejumlah keluarga yang mendatangi pemakaman tidak kuasa.
Menahan tangis, bahkan salah satu keluarga sempat pingsan saat korban dimasukkan ke liang lahat.
Sempat diselamatin saya. Sama almarhum. Sama almarhum. Ayo nak, ayo nak, Adi, Adi, ayo. Udah Mi, jalan duluan. Saya udah.
Penting kami, Umi takut meninggal. Tuh dia bilang, ya udah ayo. Balik lagi ke dia, ketekan dompet.
Duitnya sama sape, jadi balik lagi ke dalam ambil duit sama dompet. Diketahui korban sempat
Menyelamatkan ibu dan kakaknya dari dalam rumah saat ledakan pertama dari dalam depo Pertamina.
Sementara itu, korban meninggal bernama Muhammad Ilyas, balita berumur 4 tahun, disolatkan dan
Dibawa ke tempat pemakaman umum Tegal Kunir, Jalan Pegangsaan Raya, Koja, Jakarta Utara pada Selasa.
Sore. Diketahui saat kejadian, korban sempat diselamatkan oleh saudaranya ke tempat pengungsian.
Namun di tengah jalan, motor yang dikendarai terjatuh bersamaan dengan semburan api dari
Depo Pertamina Pelumpang.
Rumah kita nggak kena, cuman kan yang kena kan.
Ya masalah, maksudnya kelalaian dia lah. Kenapa? Ya harusnya kan dia.
Tahu itu tuh Pertamina besar gitu kan di Jakarta, di utara di Jakarta. Harusnya ya jangan dekat-dekat.
Berusia 9 tahun hingga kini masih belum ditemukan.
Tim Liputan CNN Indonesia.